Saya kan udah bilang.
Jangan tidur di situ.
Banyak alasan kamu ya.
Mau ngadu ya, mau ngadu, ha?
Mau ngadu udah nggak tahan tinggal di sini.
Berani sama saya?
Mau masukin lagi? Hah? Mau masukin lagi?
Bukan cuma tangan kamu yang kena situ.
Muka kamu juga saya masukin ke situ.
Kok perasaanku jadi gak enak?
Ibu, ibu kenapa?
Kok kelihatannya bingung begitu sih, Bu?
Kak Davina, apa kabarnya, Bu? Baik kan?
Hara kangen banget sama Kak Davina.
Ibu juga gak tahu kabar kakakmu.
Tadi dia cuma nangis.
Ya udah, gini aja, Bu.
Sekarang Hara ke atas, taruh tas, terus nggak langsung ganti baju.

saat apa pu

dan kita danres dengan taverna apa apa
Saya mau bertemu.
Maaf, kata Pak Asraf, tidak ada seorang pun yang boleh menemui Nyonya Davina.
Tapi saya ibunya. Pak Hasraf itu tidak mungkin melarang saya untuk bertemu dengan Davina.
Saya mau bertemu.
Eh, bu.
Nggak ngerti ya? Sebelum kami mengusir dengan cara kekerasan.
Lebih baik kalian berdua pergi dari sini sekarang juga.
Kalian gak punya perasaan. Biarin ibu saya masuk ketemu sama Kak Davina.
Ibu mau.

Iya, sabar ya, Bu.
Aduh.
Jangan tidur di situ.
Banyak alasan kamu ya.
Andi.
Diri ini hanya padamu ya Allah.
Davina keluar sayang. Davina!
Davina, gue tahu lo ada di dalam, Davina. Keluar, Davina.
Aku tahu kamu ada di dalam, Dav. Turun.
Hei, ngapain kamu datang ke sini?
Di sini nggak boleh teriak-teriak.
Dasar anak kampung.
Sadis sekali mukulnya.
Bagaimana rasanya, jagoan?
Saya peringatin sama kamu.
Datang ke sini lagi.
Kalau berani, habis.
Ya Allah, apa yang telah saya lakukan terhadap anak saya?
jangan baca komponen saya
Selamat pagi, Pak.
Kami dari kepolisian.
Apakah Bapak yang bernama Hasraf?
Saudara kami tahan atas tuduhan KDRT dan penyekapan.
Nanti dulu, Pak.
Bapak silakan berhubungan dengan pengacara saya.
Maaf, semua keterangan nanti bisa dijelaskan di kantor.
Pak Amir.
Siap.
Dulu.
Nanti jelaskan di kantor polisi. Ayo, sekarang jalan.
Biar Jawab.
Vina, sekarang kamu bebas.